Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Barat.
Ratusan orang tua murid yang anaknya tidak lulus pada penerimaan peserta didik baru atau PPDB SMP Kota Bandung.
Mendatangi kantor Dinas Pendidikan Kota Bandung Selasa pagi.
Mereka menuntut kejelasan nasib anak mereka yang tidak lulus PPDB padahal sudah memenuhi semua persyaratan.
Udah maksimal pokoknya mah, aku mah nggak mau mundur.
Belum anak saya masuk ke SMP negeri, nggak bakalan mundur.
Minta pertanggungjawaban ke Kepala SMP Negeri 19 Bandung.
Seperti itulah kekesalan Ai Komayati, satu dari ratusan orang tua murid yang mendatangi kantor Dinas Pendidikan Kota Bandung.
Untuk meminta kejelasan mengapa anak mereka tidak lulus PPDB.
Padahal menurut Ai, anaknya yang mendaftarkan melalui jalur zonasi sudah memenuhi semua persyaratan untuk lulus PPDB.
Jalur zonasi yang dikeluhkan ini adalah satu dari tiga jalur masuk PPDB yang dijalankan Dinas Pendidikan Kota Bandung.
Komponen utama seleksi dalam sistem zonasi adalah berdasarkan jarak antara sekolah dengan tempat tinggal.
Dengan sistem zonasi, pendaftar dengan jarak lebih dekat akan diprioritaskan meski memiliki nilai ujian nasional lebih rendah.
Hal inilah yang membuat orang tua murid yang anaknya memiliki nilai lebih baik.
Di negeri soalnya ini sama zona gitu. Ada yang lebih rendah nggak nih tapi masuk? Banyak, sampai yang NEM 18, 20 juga masuk gitu. Asal rumahnya belakang sekolah. Ya tuh udah nemnya tinggi, zonasinya dekat jaraknya sama sekolah 800 meter, tapi kok nggak keterima gitu. Berapa meter? Di mana ini gitu? Ada nggak yang lebih dekat lagi tapi diterima nemnya lebih rendah? Iya, banyak itu, banyak banget. Masa nemnya lebih rendah dari anak saya keterima kan? Nggak adil kan? Saya ke sini minta keadilan aja pokoknya.
Sementara itu, Dinas Pendidikan Kota Bandung mengaku sistem PPDB tahun ini mengikuti aturan dari Permendikbud Nomor 14 Tahun 2018.
Sistem jarak. Jadi kriteria pertama untuk SMP itu adalah jarak.
Sedangkan ke sekolah dasar, kriteria pertama itu adalah usia.
Kuota untuk siswa SMP yang tersebar di 54 SMP negeri di Bandung.
Franky Wijaya, Bandung.